Ini udah ada buburnya.
Habis ini buburnya langsung dimakan ya.
Jadi ini bubur buat Husin.
Bukan buat Derusdi.

Cuma buburnya tumpah.
Jadinya saya mesti beliin.
Gimana non keadaannya?
Fatima bisa minta tolong?
Sampai Husin tidur aja.
Nggak usah sampai pagi.
Ya bisa aja sih, Non.
Tapi emangnya Non mau ke mana?
Mau narik angkot.
Nggak usah, Non.
Biar saya aja yang narik angkot.
Non Fatima di sini aja jagain Husin.
Nggak usah, Kang.
Sering repotin aku.
Tapi Non.
Waalaikumsalam.
capean juga nyuci di bandar nyetir angkot
Gue udah nyetir angkot.
Jadi kiye toh.
Wong wadon yang mau ngerebut Kang Rusdi.
Orang ngerti aturan apa?
Kayak artis sinetron.
Mau kenalan sama sampean.
Ada apa tuh, Mak?
boleh kan nyom kenalan
Kan nyong kenalan.
Oh.
Nih mau kenalan.
ngar nih kenalan
Boleh.
Boleh aja.
tapi ada syaratnya
Tapi ada syarat.
Ya, nyong.
ya nyongakukan tuh syaratnya apa pun mbak
Ya. Tolong cukurin dong.
Yang kecil.
Ini pasti nyong lakukan segera ini.
Licin.
Tapi kalau udah dijemur semuanya, sekalian ya minta tolong.
Tolong pindahin jemuran ini ke tempat yang lebih panas ya, di situ tuh.
Oke, itu mah urusan pasti.
Lakukan segera ya.
Dilakukan segera.
Kok masih narik aja?
Kalau aku nggak narik.
Adik-adikku pasti nggak bisa makan.
Jangan, Bang. Bang, jangan, Bang. Bang, tolong, Bang.
Apa sih lo?
Jangan, Bang.
Bang, jangan, Bang.
Fatimah kok belum pulang ya jam segini?

Kak Fatimah. Benar apa sih yang aku bilang? Kalau Kang Rusdi itu pasti ono apa-apa sama wedoan itu.
Harusnya kan yang narik angkot ini aku.
Kang Bukan Non Fatimah.
lihat tuh sekarang jadi sakit kan
Iya, bener juga. Eh, apa enggak kita bikin dia kagak betah tinggal di sini.
Kalau gitu besok Non Fatimah istirahat aja dulu ya.
Apalagi tuh cewek.
Ya, kita kantin dulu ya.
Gitu.
Kalau mau nyusul, ntar nyusul aja, oke?
Kamera digital gue dong.
Udah kelamaan banget pinjam sama gue.
Aduh, kok lo jadi perhitungan banget sih sama gue?
Bentar lagi ya gue pinjemnya.
Soalnya gue masih butuh banget nih.
Iya, tapi sampai kapan mau minjemnya?
Gue balikin kalau nggak besok lusa.
Terus pas gue balikin, ntar lo sekalian gue traktir makan sama gue beliin baju.
Jadi terserah lo boleh pilih baju mana aja yang lo mau.
Terus ntar gue beliin.
Soalnya nih ya, gara-gara kamera lo, gue tuh jadi lulus casting.
Kontraknya udah tinggal nunggu duitnya turun.
Pokoknya semuanya udah pasti deh.
Ini berapa, Bang?
Itu udah dijual.
Sudah itu beli.
Oh, ini berapa, Pak?
Itu juga tidak dijual.
Karena Inyong sudah borong.
Ini juga lagi jual.
Semua sudah nyong borong.
Kok judes banget.
Perempuan kayak gitu aja kalau dikasihanin.
Jangan begitu dong, Jeng. Kenapa tadi ada orang membeli kok Jeng larang?
Jangankan cuma sayuran busuk kayak gini.
Muka sampean ini bisa saya beli tahu.
Pok pesan nasi dua, gado-gadonya dua, jangan pedes ya, Pok.
Ibu tunggu ya.
Itu masih banyak kok.
Ella dibilangin abis ya abis. Itu semua pesenan.
oh gitu ya
Ya udah, Pok, permisi.
Galak amat sih, Bu.
Cewek begituan mah kagak usah dikasih hati.
Kayaknya alim gitu.
Kelihatannya aja yang alim. Kagak tahu kan ibu kelakuannya kayak gimana?
Udah gitu sudah.
Kita sudah terlalu lama menunggu di sini.
Ini adalah trek jalur mikroletnya Mbak Fatimah.
Tadi belum kelihatan batang hidung Mikrolita sedikit pun, Cak.
Hidupnya penuh itu isinya mengeluh aja.
Kalau yang lihat bagaimana?
Bukan Bang Lu.
Bukan begitu, tapi maksudnya.
Nah, gitu dah. Bukan.
Bisa kembali ke kiri.
Ah, itu dia.
Itu apa cepat mata saya, Min.
Sekarang Samin.
Kita pulang aja tidur.
Kejar.
Hari ini rumahnya lewat di mana?
Tapi kenapa yang nyetir angkotnya aku laki-laki?
Baru jaga jasa.
Ayo, kan. Ini lagi.
Ya ini biar kali masalahnya, biar kali ini, biar kali. Ayo, cepat ya.

Yang ketinggalan di pavilion.
Terima kasih, Beli.
Beli lagi. Beli lagi. Makasih Mas Amin.
Ah.
Sebelah sini, sebelah sini.
Kalau bilang-bilang amin batu ya. Limanna.
Alhamdulillah saya sehat, Pak. Terima kasih TV-nya.
Pak Samin, saya pergi dulu ya.
Enak bener wanginya.
Pasti nih Rusdi suka nih.
Waalaikumsalam. Rusdi, ini buburnya ayo bikinin spesial bener deh buat Rusdi.
Makasih ya, Pok.
Udah ada buburnya.
Habis ini buburnya langsung dimakan ya.
Jadi ini bubur buat Husin, bukan buat Derusdi.
bukan buat dia rusti
Bikinin bubur.
Cuma buburnya tumpah.
Jadinya saya mesti beliin.
Kebetulan ya, gue ketemu lo di sini.
Ini nanya sama lo, tapi lo harus jawab jujur ya.
Sebenarnya tuh lu beneran saudaraan sama Rusdi.
Kami cuma teman biasa. Apa?
Temenan.
Berarti gue dikandangin sama si Rusdi.
Simpan dalam kebisuan. Setiap.
Tega-teganya.
Lu yang ngebohongin gue.
Maksudnya Mpok? Lu udah nggak.
Waktu lo bilang Fatimah saudara sama lo, iya kan?
Terus nih, asal lo tahu ya.
Gue paling gak suka dibohongin.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Hari ini juga si Fatimah harus keluar dari rumah gue.